Temperatur udara di dataran tinggi Dieng, Jawa Tengah turun mencapai minus 3,5 derajat Celcius sejak hari Kamis.
Hal tersebut membuat fenomena alam embun es muncul kembali.
Di seputaran Candi Arjuna, embun es yang menempel pada rumput serta dedaunan berubah menjadi butiran-butiran es.
Warga setempat menyebut fenomena alam ini sebagai embun upas.
Hampir seluruh bagian rumput serta tanaman tertutup es.
Embun es menjadi pemandangan yang cukup langka dan unik, khususnya di negara tropis.
Hal ini menjadikan daya tarik tersendiri bagi wisatawan yang berkunjung.
Meski udara dingin cukup ekstrim, wisatawan rela menyusuri sudut area di seputaran Candi Arjuna.